Gempa bermagnitudo 5,4 terjadi pada Kamis siang sekitar pukul 15.28 waktu Indonesia Timur.
Sejak 2014, ia memiliki tekad mencari alternatif penghidupan.
Dengan 44 kereta api feeder tambahan menuju ke arah stasiun Muara Angke ataupun juga Kampung Bandan.
Untuk membeli instrumen investasi.
Nah, apa sementara itu perbandingan dengan Jomo?
Untuk menghadapi gejolak sosioekonomi yang ditimbulkan oleh dinamika di tingkat global.
Mereka bisa mempelajari itu secara mandiri.
Mereka berharap ngalap berkah.
Dan di Gunung Kidul khususnya kayak gitu.
Punya potensi menimbulkan nyeri atau.
Itu akan mengikuti operasional penerbangan.
Memberikan satu suntikan semangat untuk menegaskan kepada kader-kader PDIP. Jadi sekeras apa pun.
Ada kategori subjek yang sehat tanpa masalah paru dan juga subjek yang sedang memiliki masalah paru ya.
Ini kemampuannya sangat terbatas dengan bentangan eceng gondok yang begitu luas seperti ini, tidak mampu.
Nah, di masyarakat Indonesia itu juga memang ada fenomena yang unik sebetulnya, Mas Bram.
Jadi ya kalau dibilang levelnya segimana ya mereka back to zero lagi kalau menurut gue ya.
Jadi banyak waktu di samping kita bisa ngajak mereka untuk menjadi penghasilan tambahan.
Di Provinsi Linan, Tiongkok, sebuah peternakan kecoa juga mampu mendulang untung.
Mereka juga mengerahkan pesawat-pesawat tempurnya seperti jet F-16 dan juga F-35-nya, dan juga mereka mengerahkan drone tanpa awaknya.
Menurutnya, kita perlu memberi jeda agar mata beristirahat sejenak dari aktivitas menatap layar alat-alat elektronik.
Tetapi kalau kita melihat misalkan Stasiun Manggarai.
Memang tahun 2023 kita dapat izin impor bulan Februari juga.
Gitu kita bisa dengerin, bisa ya, lepas lepas kangen lah sama dunia basket. Waduh.
Ini kan agak riskan nih parkir sini.
Gue cukup cerita sama temen aja deh gitu.
Tentunya ini melalui proses yang luar biasa, meskipun kita tahu bahwa kita baru 4 bulan ini melaksanakan.
Karena kita melihat meskipun belum 100% menurut BPKP.
Kita mesti menyiapkan data dengan baik.
Nah, begitu masuk fase critical phase.
Apakah sudah ada produksi?
Apalagi dalam konteks hal Pak Jokowi kan dianggap dalam konteks ini sekarang kan sebagai pemenang ya.
Aris, Cianjur, Jawa Barat.
Masih belum dilakukan oleh operator maupun oleh pemerintah.
Dari kita semua, termasuk dari penyelenggara pendidikan itu sendiri, tentu itu menjadi penting.
Oleh Tia Arda untuk SBS Indonesian. Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengar.
Tiga pasangan calon masih bisa berubah.
Sebaliknya melegalkan parkir-parkir ilegal tadi.
Luka nih, luka misalnya di lutut.
Sekali lagi saya masih berada di The Trade and Art Festival.
Bagaimana yang lebih baik bagi keuangan kita?
Yang itu punya sifat antioksidan kalau kita buktikan di pengujian in vitro di laboratorium.
Dari biaya hak penggunaan frekuensi.
Tak hanya gamelan, tari topeng ireng di dusun ini menggunakan angklung sebagai salah satu instrumen musik.
Langsung Pak Kapolri responsif sekali.
Dan dibilang bahwa kamu harus pulang sekarang juga.
Ke psikiater, apalagi kalau udah dianjurkan.
En Sukaisi Award dari pemerintah Provinsi Jawa Barat pada 2008.
Melainkan kelapa parut yang disangrai menggunakan api kecil selama 2 jam.
Dosen beban administrasinya luar biasa besar.
Hambatan-hambatan tersebut bisa diminimalisir.
Nanti dia rencananya akan menjadi penendang bola pertama di lapangan.
Ya kalau mau olahraga emang harus ya.
Untuk perpanjangan surat izin mengemudi di kantor Satpas Polda Metro Jaya, Jakarta Barat.
Nah, kalau kita bicara mengenai turbulensi.
Akibat penembakan tersebut, wanita 34 tahun yang merupakan istri dari Kopral Muslimin
Anda tidak mau bergabung dengan kami.
Ricis bersama suaminya nampak asyik bermain jet ski dengan membawa putrinya yang baru berusia 5 bulan.
Lauk pauk ikan itu kita pelihara sendiri.
Salah satu pengunjung yang kerap menyambangi tempat ini mengaku rasa yang enak, makan santai.
Dan gua Abo Christian, dan kita masih sudah 2 bulan saja di rumah saja nih. Yes.
Apa konfirmasinya? Coba perhatikan.
Ketakutan terombang-ambing kena ombak, cuaca, angin.
Sebagian besar penduduk desa Kanreapia berprofesi sebagai petani.
Bahkan saya melihat ada animo yang mulai.
Country together and to change it for the better.
Jadi kalau mau makan lagi dialihin dulu aktivitas apa.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar uji coba razia uji emisi.
Maka dia itu merupakan suatu elemen yang sangat penting.
Kalau dulu kan kita pas anak-anak kan nggak mau sendirian, harus punya teman gitu nih.
Muncul itu kan jadi apa ya?
Sehingga dilakukan relaksasi di pusat perbelanjaan.
Mengatakan bahwa dia adalah istri polisi.
Dia minimal ya orang tanda kutip masih kontroversi apakah dikatakan pengalaman tidak.
Walaupun kalau misalnya di atas kertas sih menurut gue Satria Muda ya udah pastilah satu tempat ya Chen ya.
Harapannya ini statusnya biar jelas. Sampean pengen jadi apa?
Menjadi moderator debat pemilu bagi pria kelahiran 17 September 1976 itu.
Olahan ini dengan mudah ditemukan di sekitar Kampung Semanggi.
Kita tahu dalam open house ini kan memang dibuka buat semua ya.
Yang mungkin belum sesuai dengan kemampuan finansial dan dia beralih kepada bantuan pinjaman.
Dan menjadi satu-satunya breeder di Bali yang telah menjual ratusan ekor bayi anaconda.
Kini, area pun terlihat semakin bugar.
Ditemui di Bandung pada hari Sabtu, Sekretariat Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristianto mengatakan.
Ya cuman kan tidak ada surat dari anggota-anggota UEFA untuk memban Israel.
Jalan Cipaganti atau Jalan RAA Wiranata Kusumah.
tapi juga dari sejumlah wilayah sekitar Majalengka.
Mulai dari pembatas buku, aneka tas sulam, tas kulit, gantungan baju dari kayu,
Jadi pas kalian masuk di mobil drift, pas keluar, pasti heart rate kalian naik, increase.
200 ribu ton atau 50%-nya.
Ya satu ya mereka ada education, mereka harus lebih nyaman dengan resikonya.
Setiap mau main yang suka ngajak berantem.
Tapi kalau misalnya untuk di dalam transportasi umum itu masih wajib.
Supaya tidak ada keinginan untuk membuka lebih luas.
Semua keterangan yang diperlukan itu akan ada di situ.
15 juta rupiah dari kocek masing-masing, ketiga Srikandi.
Lu bolak-balik Blitar atau misalnya lu ada rumah di Surabaya?
Tapi bagi mereka yang non itu depodik kan juga mereka juga ada kan misalnya, karena ini kan harus ikut tes juga gitu.
Atau mungkin nomenklatur kementeriannya akan dirubah ataupun ditambah jadi menjadi lebih gemuk.
Witing Tresno Jalaran Soko Kulino menjadi suka karena terbiasa.
Tidak bisa menyangkal pula bahwa di kampung ini tercipta pusat produksi bahan makanan.
Suara mereka yang seharusnya dihitung.
Jadi ini menurut saya penting diingatkan lepas dari motivasi.
Kemudian prestasi besarnya KRI Pasopati ini apa?
Sempadan danau itu secara ketentuan 50 meter itu harus bebas, zona bebas.
Karena kan bau ya, terus makanannya itu kan yang aneh-aneh gitu kan ya.
Kayak misalnya kalau kita lagi naik kereta, naik S-Bahn, misalnya naik apa?
Ya, pastinya Golkar nanti akan menyurat ya kepada presiden terpilih.
Untuk meloloskan dirinya ke Senayan.
Memang hampir tidak ada.
Oke gak tuh kata lu timnya tuh?
Kalau Pak Prabowo sama Ganjar.
Nah, demikianlah CNN Indonesia program spesial Imlek 2022.
Jadi monitor tuh 24/7 lah, 24 jam kali 7 hari dalam seminggu.
Karena ini tradisi kita orang timur, meminta maaf itu adalah bagian dari tradisi kita.
Tapi berbicara soal Sintayong sendiri, bagaimana melihat kinerja dari Sintayong selama mengawal timnas?
Karena perbankan Amerika megang besar sekali US Treasury di Amerika.
Tapi semua itu saya tangkis dan saya buktikan dengan.
Oh, lu tertarik ke situ juga.
Pimpinan DPR yang hadir.
Dan tentu kita masih lagi merekrut treasurer kami.
Di situlah kami benar-benar kuliah tentang orsidase.
Kesadaran terhadap pentingnya kesehatan.
Tren defisit ini mulai terjadi selepas tahun 2000.
Lantaran dikelilingi sentra kuliner.
Sudah bergabung pada malam hari ini di program spesial kami.
Ini masih mengantre panjang, berarti ini mau check in bagasi juga.
Jadi sebenarnya dulu akses jalan menuju dusun ini itu sebenarnya sudah seberapa baik?
Sampai habis pikir. Prastowo kalah tuh Prastowo.
Payat payat dengan pola yang rumit ini dikerjakan sepenuhnya dengan tangan.
Tentunya mereka sudah terdaftar di Indonesia.
Entah itu dari jiwa saya, entah itu dari fisik saya.
Marilah kita berani meninggalkan perbedaan-perbedaan kita.
Kolesterol adalah gabungan lemak dan protein yang dibutuhkan oleh tubuh untuk menghasilkan vitamin D dari matahari.
Jadi scouting team juga menurut gue.
Gitu. Tapi ini kalau misalnya boleh sedikit recap dari yang kemarin.
Sebenarnya saya pengen hilang gitu, pengen hilangin rasa kecanduan itu.
Ya, maka sistem zonasi ini selalu akan menjadi masalah.
Hanya kami diberikan bimbingan teknis saja.
Biasanya faktor pengikat dan bukti konkret yang kemudian juga bisa ditonton langsung oleh publik adalah kompensasi politik berupa kabinet politik yang akan kemudian disepakati oleh kedua belah pihak.
Yang mana dia perlu akarnya pegangan di suatu inang.
Dalam hal ini angkutan massal KRL salah satunya.
Mesin pun harus dilakukan regenerasi sesuai model sandal.
Dharma Yogyakarta yang melakukan riset tentang anggrek.
Apakah kemudian harus? Tidak juga. Kalau mau pakai uwu pekewuh Jawa ya.
Tetapi ada satu orang berusia 6 tahun, anak laki-laki bernama Aska yang berhasil ditemukan oleh tim SAR gabungan di salah satu desa, yaitu di Rawacina yang ada di Kecamatan Cugenang sendiri, ditemukan dalam kondisi yang selamat.
Menjadi penyubur bagi eceng gondok yang tumbuh di permukaan danau.
Dari satu kasus pembunuhan, tadinya tembak menembak.
Sudah banyak yang memesan jauh-jauh hari dari berbagai tingkatan. Ngefek banget, apalagi kalau mau kayak presiden gini, calon-calon presiden gini banyak emang masuk-masuk dari sini. DPRD barang kan kebanyakan sama pemilu.
UV Index bisa kita bagi dalam kategori resiko bahaya rendah, resiko bahaya sedang, resiko bahaya tinggi, resiko bahaya sangat tinggi, hingga level ekstrim.
Karena di mana yang kita yang jaga hutan, mereka enak-enakan ngerusak.
Kita terus melakukan koordinasi baik dengan pusat.
Seolah-olah tidak ada hukum yang bisa menjerat dia.
Belasan jenis kurma impor dari berbagai negara pun dijajakan oleh para pedagang.

Dan mengingat saat ini 70% kebutuhan gula Indonesia dipenuhi oleh impor.
Angin adalah udara yang bergerak dari tekanan tinggi ke tekanan rendah kan gitu.
Upah berkali-kali lipat akan didapat Evi saat jumlah pesanan membludak.
Harga minuman di warung kopi ini dibanderol mulai dari 7 hingga 25 ribu rupiah.
Katanya kalau misalnya konser Coldplay itu nggak datang sering-sering gitu.
Cobalah berikan kesempatan untuk melakukan pembenahan, tapi saya kira sekali lagi marriage.
Joandri, aduh apa kabar? Ayo.
Mungkin saya perlu berkontribusi ke Indonesia.
Menurut Mujib, lahan pertanian di Seruyan berbeda dengan lahan pertanian di Pulau Jawa.
Sejumlah penikmat durian berdatangan tidak hanya dari Majalengka.
Oleh karena itu, analog switch off dapat menghemat pemakaian frekuensi sebesar 112 MHz.
Mulai dari sering makan dalam porsi besar.
Anda juga bisa melatih konsentrasi dengan memanah.
Namun, apa itu kolesterol?
Sore, Mbak Rifa.
Karena melalui ahli kami bisa membuktikan.
Kemudian ada telon kantil yang isinya mawar merah, kenanga, dan bunga kantil.
Dulu itu ambil dari goni, gitu loh.
Jadi yang menginput itu adalah pendaftar.
Itu memang semakin semakin targeted.
Karena kalau pelonggaran-pelonggaran ini tidak terukur, tidak terkendali,
Gejala yang tampak dari luar itu.
Banyak negara telah melarang, membatasi atau mengatur penggunaan bahan kimia PFOS dan PFOA.
Untuk disahkan menjadi undang-undang.
Akan ada replacement sekitar 10 trainset.
Kecamatannya itu pertama Tombolopao, kemudian Kecamatan Tinggi Moncong. Tinggi Moncong. Iya.
Terjadi dan kita menyampaikan apa.
Itu dilihat bahwa sistem perawanan itu yang ada di Indonesia.
Tentunya kita akan terus berkomunikasi dengan pemerintah bagaimana kita sama-sama bisa menjaga.
Di divisi merah, untuk divisi merah, secara di atas kertas Satria Muda memang.
Pak Presiden sendiri juga menyatakan kalau kita membutuhkan cetak biru pendidikan Indonesia ini.
Bahkan pada 23 November semakin intens menjadi 161 gempa susulan.
Kini saatnya kita kulineran di pelabuhan.
Melansir situs bakmg.go.id, indeks UV adalah angka tanpa satuan untuk menjelaskan tingkat paparan radiasi sinar ultraviolet yang berkaitan dengan kesehatan manusia.
Mereka tidak pasti ini seberapa jauh bantuan bisa membantu mereka gitu.
Dan dia tidak rawat, tidak organize.
Terus melesat hingga menjuarai ASEAN School Games pada nomor lari 1.500 meter, 5.000 meter, dan 10.000 meter.
ketika pelanggan datang ke sana anda bisa mengadakan waktu untuk mereka
Kemudian kekuasaan Presiden Soekarno dicabut.
Sama kalau misalnya nih aku mau pesen gitu, baiknya berapa lama sebelumnya?
Tapi kalau tidak komplit, nah itu bervariasi.
Di tempat ini ada makanan khas yaitu yutuk atau undur-undur laut.
Kemudian kenaikan tidak hanya terjadi di komoditas cabai saja.
Dan saya baru sadar kenapa dia harus diproses ketika panas-panas. Kalau pas sudah dingin dia seperti
Jokowi bicara dengan menteri ini.
Ini yang membuatnya rasanya nggak mahteh, nggak enek.
Melalui belanja publik termasuk subsidi, bansos, dan jaminan sosial.
Karena itu akan merusak ekosistem.
Sebelum berangkat, kuda-kuda ini dipersiapkan terlebih dahulu.
Saya kira ini kita nggak bisa membendung diskusi gosip-gosip di masyarakat.
Naga, kayu manis, jahe gitu-gitu.
Yang kemudian terdiri dari ada uang cash dan kemudian di tabungan.
Langsung kering, langsung dikirim.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Tangerang, apa namanya, lintas Serpong sampai ke mana?
Selamat pagi, selamat berpuasa.
Selain mengajak anak anak berkegiatan di TBM.
Saya kira ini satu langkah yang memang sudah seharusnya pembubaran. Jadi ya.
Apakah ada menemukan uang dengan ratusan tunai?
Yang industri fashionnya lumayan besar dan full support.
Rumah bagi primata endemik Indonesia, orang utan, dan keanekaragaman hayati lainnya.
Main basket sambil kuliah gitu kan. Gitu. Iya.
Waktu yang diminta dari PPAS itu 31 menit, 18 detik.
Sehingga Sultan sekaligus merangkap sebagai gubernur.
Rata-rata tiap petani membudidayakan satu petak lahan dengan luasan 15 x 30 meter.
Kalau itu terjadi, menurut saya itu akan memiliki makna politik yang luar biasa besar.
Kalau panjang 100 meter, kurang lebihnya 100 meter.
Bata dibersihkan bagian pinggir dan selanjutnya bisa dijemur.
Dan sayangnya lebih tidak tertata.
Sekarang outlook dari subsidi kita masih di 650 triliun.
Kemampuan dari tiap tim, kemampuan dari stakeholder dari basket itu sendiri akan berkembang.
Mulai dari sejak pendidikan, kemudian dari sejak keseharian petani di sana.
Mempunyai bobot hampir 200 kg, Arya hanya bisa berdiam diri di rumah.
Nah, Kliwon itu adalah posisinya tengah-tengah.
Dan lagu bernafaskan keislaman.
Dengan tekad dan keikhlasan ingin beribadah, impian Ananto anak ragil, warga Desa Nepen,
Pak Riris, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Adalah itu tadi, daya beli masyarakat.
Tapi PR yang dampaknya masih dirasakan berikutnya.
Justru kami ingin melihat integritas pemerintah dalam menyeriusi.

Bagi tugas, Con, kamu lebih baik jadi play by play.
Yang sudah disediakan paling tidak dikarungin.
Tentu diharapkan bahwa cuacanya bisa lebih mendukung.
Makanya pembelaannya tadi kan suatu pembelaan yang sia-sia.
Mempunyai planning untuk membuka bisnis dari hulu sampai ke hilir.
Menemukan penggunaan PFAS secara luas dalam kosmetik yang dijual di Amerika Serikat dan Kanada.
Kita punya aksara banyak di Indonesia.
Sedangkan apabila isotermal itu akan menjadi negatif palsu ya.
Langkah Musimin melestarikan anggrek Merapi juga tak lepas dari apresiasi pihak Taman Nasional Gunung Merapi.
Jadi itu sebabnya Profesor Eni mencoba mengklarifikasi, mengkonfirmasi sistem itu.
Karena overkompensasi itu tadi.
Jadi ada istilahnya memang di sini napas saja rebutan.
Ada tape ketan hitam lupis.
Bahan-bahan seperti jahe dan kencur direbus dan dihaluskan menggunakan blender, lalu kembali direbus dan disaring.
Hari ini saya kebetulan mengantar anak buah saya, namanya Zebra.
Ya, kami juga sesungguhnya kan memiliki aplikasi Jaga Kampus ya.
3 bulan ke depan ada momentum.
Tapi kalau kemudian ini memang betul-betul tidak menyelesaikan.
Nah, jadi kalau ada misalnya ada kecoa yang kita lihat, kadang-kadang orang nggak sengaja mites pakai kaki.
Ya, paparan radiasi disebut-sebut memberikan efek tidak baik untuk kesehatan mata.
Baru setelah kita tahu yang mau kita bangun apa,
Apakah selain menjadi juara di Piala AFF?
Udah sharing di Secret at Newsroom.
Mas Umam, nanti kita akan lanjutkan perbincangan ini di Newsroom.
Nah, kita akan menggunakan venue tersebut untuk perayaan Hari Raya.
Bagaimana para mahasiswa itu sendiri.
Itu sudah ada di dalam regulasi PPDB bahwa salah satu sanksinya ketika itu sudah terbukti ada data yang tidak benar atau palsu.
Atau mungkinkah ini sebenarnya fakta gitu ketika kita berpuasa?